Rupanya Kenny gak cerita kalau aku juga pernah berusaha menculik dia dan temannya.
Bagaimana, Pak? Apa saya bisa melihat ibu sekarang?
Boleh. Mari Bapak Ibu, silakan.
Ini ada Dokter Iwan, Vi, mau periksa kamu.
Udah, Bu. Ibu tidur aja.
Udah disuruh bantu-bantu.
Gak apa-apalah. Teman saya juga senang kok dibantuin dia.
Dan kerjaannya juga kan nggak berat.
Udah ya, kamu istirahat dulu.
Sila juga akan kerja untuk cari.
Tambahan untuk bantu operasi kamu.
Terpaksa aku bohong.
Kalau Sila kerja di tempat temanku.
Kamu nggak boleh sampai tahu.
Kalau sekarang Sila di penjara.
Siapa yang malam-malam begini?
Vi, saya keluar dulu ya sebentar.

Ini Pak, sebetulnya saya seorang dokter. Kemarin waktu saya
Dan bercerita bahwa ibunya itu sedang sakit keras.
Katanya perlu segera dioperasi. Apa
Kok ada orang yang baik mau menolong istri saya ya?
Boleh saya tahu?
Mungkin Bapak nggak kenal.
Candy yang ada di penjara anak-anak itu?
Candy yang itu, Pak.
Kemarin saya berkunjung ke penjara.
Dan dia cerita semuanya tentang Bapak.
Bagaimana Bapak ini telah kerja serabutan.
Tapi tidak mencukupi untuk biaya operasi, Pak.
Sampai kenapa Sila itu ketangkap.
Rupanya untuk membantu biaya operasi ibunya.
Jujur loh, Pak Rudi.
Saya benar-benar ingin membantu, Pak.
Rupanya Kenny gak cerita.
Kalau aku juga pernah berusaha menculik dia dan temannya.
Apa saya bisa melihat ibu sekarang?
Mari Bapak Ibu, silakan.
Ini ada Dokter Iwan, Pi.
Mau meriksa kamu.
Ibu tidur aja.
Biar kami periksa ya, Bu.
Aku
aku guna kekuatanmu
Aku.
saya pasti politicians perempuan perani
Mah, segera telepon ambulan ya.
Suruh datang sekarang juga ke sini.
Dok, bagaimana keadaan istri saya?
Kondisinya sudah sangat kritis, Pak.
Saya baru aja melakukan pemeriksaan awal, sudah kelihatan.
Harus malam ini juga dibawa ke rumah sakit.
Dan kemungkinan langsung saya operasi, Pak.
Apa nggak ada jalan lain, Dok?
Pak Rudi, ibu itu seharusnya sudah lama dioperasi.
Tapi karena kondisi fisiknya yang kuat, makanya ibu bisa bertahan.
Tapi Pak, kalau dilihat sekarang kondisinya itu sudah sangat drop.
Kalau ditunda lagi, saya khawatir.
Dokter, kan biayanya sangat mahal, dok.
Sampai sekarang saya masih belum punya uangnya, Dok.
Pak Rudi tidak usah pikirkan masalah biaya.
Bapak tenang aja ya.
Lagi pula saya kan sudah janji sama Candy. Saya akan berusaha semampu saya, Pak.
Dokter, saya sangat berterima kasih sama dokter.
Saya harus bagaimana membalas kebaikan dokter?
Jangan berterima kasih sama saya, Pak.
Berterima kasihlah sama Tuhan.
Baik, dok. Gimana dokter istri saya?
Operasi berjalan lancar dan baik, Pak.
Terima kasih, dokter. Terima kasih.
Sebentar lagi ya, Pak.
Ibu ini sekarang dalam pengaruh obat bius.
Jadi belum sadar.
Tapi saya bisa pastikan ibu pasti akan sehat kembali, Pak.
Terima kasih, Pak Dokter.
Sebaiknya Bapak istirahat dulu.
Nanti kalau ibu sudah bisa dijenguk, Bapak saya kabari.
Sila pasti senang sekali kalau tahu ibunya sudah tertolong.
Beruntung sekali Sila bisa kenal dengan Candy.
Gara-gara aku, Candy sampai masuk penjara.
Tapi sekarang malah Candy yang menolong aku.
Candy yang telah mengusahakan agar Dokter Iwan menolong Evi.
Candy yang membukakan jalan untuk kami semua.
Kalau nggak ada Candy, nggak tahu sekarang gimana keadaan Evi.
Aku bersalah sekali.
Sudah berdosa banget sama Candy.
Dia kan gak salah apa-apa.
Aku sangat berhutang budi sama Candy.
Aku harus menolong dia.
Tapi bagaimana caranya ya?
Pak Rudi, silakan duduk, Pak.
terima kasih pak dokter
terima kasih pak
Bentar.
Udah lihat keadaan ibu.
Sehat kan, Pak?
Dia sudah sadar dan sehat.
Dan dia sudah bisa ketawa, dokter.
Bagus kalau gitu, Pak.
Ah iya, Pak Rudi.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Dokter Iwan, saya sangat berterima kasih sekali kepada dokter.
Terutama saya berterima kasih kepada Candy.
Tanpa kalian berdua.
Berbuat jahat kepada Candy.
Candy belum cerita apa-apa kan ke dokter?
Tapi saya harus memberitahu dokter ini.
Kita masuk penjara.
Pokoknya jangan lupa ya, Mbak.
Jam 11.30 harus nyampe sana.
Jangan telat ya, Mbak ya.
Oke, makasih, Mbak.
Pak Kim, gimana? Persiapan yang udah aku pesen udah siap?
Oke deh kalau gitu. Makasih ya Pak Hakim.
Eh, Bakim, pokoknya jangan telat, jam 11 harus nyampe sana, ya.
Ada apa ya, Kak?
Gak tahu, Kak Candy juga nggak tahu.
Kenapa sih? Orang lagi enak-enak tidur dibangunin.
Sengaja Ibu mengumpulkan kalian lebih cepat.
Karena ada kejutan yang akan kalian terima hari ini.
Juga tamu-tamu istimewa yang akan menghibur kita semua.
Pertama, kalian sudah pasti pada tahu.
Pesulap kenamaan kita, Hendra Hardianto.
Telah terkenang kan?
Saya akan perlihatkan sesuatu pada kalian.